Ya, kalau kita bicara soal ujian nasional ini memang dari tahun ke tahun penyelenggaraannya tidak pernah lepas dari kontroversi ya.
Mulai dari nama, sistem yang terus berubah, dan ujung-ujungnya bisa dinilai bahwa peserta didiklah yang kena getahnya.
Begitu pula pada tenaga pengajar pastinya.
Tapi ini di tahun 2021 ada angin segar yang mungkin belakangan ini juga membuat para pelajar bisa sedikit bernafas lega ya.
Pasalnya, Mas Menteri Pendidikan dan Kebudayaan ini mewacanakan bahwa ujian nasional nantinya hanya akan menjadi tinggal kenangan dan dihapuskan dan diubah begitu sistemnya.
Kita akan lihat ya, ujian nasional yang kerap menjadi momok menakutkan pastinya bagi para siswa.
Tapi belakangan ini memang Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim ini sempat menghembuskan angin segar.
Menyatakan bahwa akan ada penghapusan atau bahkan perubahan sistem dari ujian nasional tersebut.
Kita lihat pernyataannya seperti apa.
2020 UN akan dilaksanakan sesuai seperti tahun sebelumnya.
Tapi itu hari terakhir UN seperti format sekarang diselenggarakan.
Di tahun 2021 UN itu akan diganti menjadi asesmen kompetensi minimum dan survei karakter.
Tapi ternyata pernyataan dari Mas Menteri ini tidak sepenuhnya.
Begitu ya, tidak sepenuhnya.
Diiakan oleh semua pihak gitu ya.
Karena tidak semuanya menyambut dengan sukacita.
Ada juga bukan hanya dari kalangan pengajar saja yang kontra.
Tapi ada juga datang dari mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Ketiadaan ujian nasional ini dianggap bisa berpotensi menghilangkan generasi yang lembek.
Begitu ya, bisa berpotensi kemudian menghasilkan, maksud saya, generasi-generasi yang lembek.
Sebenarnya seperti apa pernyataan pastinya dari Pak JK, kita dengar bersama.
Mas Menteri Nadiem kan mengatakan.
Kami ujian nasional tapi akan diganti suatu sistem evaluasi.
Tetapi kalau hilangkan suatu ujian nasional itu bahayanya ialah masih siswa itu tidak akan belajar dengan betul lagi.
Tidak belajar dengan keras lagi.
Akan menyebabkan kita menghasilkan generasi lembek.
Nah, sebenarnya jauh sebelum adanya pro kontra penghapusan ujian nasional,
Penyelenggaraan ujian nasional itu dari masa ke masa juga.

Bisa dibilang membingungkan kan ya.
Kalau kita lihat di sini dari timeline saja sudah 6 kali berganti nama kebijakan.
Baik itu nama penyebutan ujian nasional juga silih berganti begitu.
Seiring dengan pergantian dari Menteri Pendidikan yang juga berganti-ganti.
Dan ujung-ujungnya bisa dikatakan bahwa peserta didik, orang tua, baik itu pengajar juga dibuat bingung dengan adanya perubahan-perubahan sistem ini.
Nah, ini dia ya.
Ini adalah rangkuman yang telah dirangkum dan kami kutip dari detik.com.
Kita lihat bahwa ujian akhir bersifat nasional itu sebenarnya pertama kali diadakan pada tahun 19.
Dan ini namanya saat itu adalah ujian penghabisan.
Sistem ini digunakan hingga pada tahun 1960.
Di mana soal ujian ini dibuat oleh Depdikbud atau Departemen Pendidikan dan Kebudayaan pada masa itu.
Hingga memasuki 1965 namanya pun berubah dan diubah menjadi Ujian Negara.
Ujian negara ini merupakan nama kedua dari sistem ujian nasional seperti itu.
Dan dengan materinya itu adalah semua mata pelajaran peserta didik dari Sabang hingga Merauke ini mengerjakan soal ujian yang sama.
Namun kemudian pada satu tahun setelahnya namanya diubah menjadi ujian sekolah.
Dan berlangsung atau diterapkan hingga tahun
Kemudian apa yang berbeda ya?
Yang berbeda dalam masa ini tidak ada lagi istilah kelulusan.
Melainkan yang digunakan adalah kata-kata tamat.
Jadi seluruh bahan ujian pun disiapkan oleh pihak sekolah.
Setelah sebelumnya kan disiapkannya oleh pihak Depdikbud ya.
Nah, pemerintah pusat ini hanya menerbitkan pedoman penilaian yang sifatnya ini umum.
Nah, adapun pemeriksaan hasil ujian dilakukan di tingkat sekolah.
Semuanya kewenangan dari pihak sekolah.
Selanjutnya pada tahun 1980 kemudian diubah lagi namanya bernama Ebtanas.
Mungkin beberapa dari Anda ini mengalami masa masa ini ya.
Yang digunakan ini lebih lama dari sebelumnya.
jangka waktu sebelumnya kalau sebelumnya hanya seribu sembilan ratus tujuh puluh dua sampai seribu sembilan ratus tujuh puluh tujuh
kalau eptanas ini digunakan dari seribu sembilan ratus delapan puluh sampai di tahun dua ribu dua belas
Kemudian materi-materinya yang digunakan itu terdiri dari beberapa mata pelajaran pokok.
Sedangkan bahan Ebtanas ini meliputi mata pelajaran lain.
Begitu Depdiknas kembali juga bertanggung jawab atas pembuatan soal ujian yang sebelumnya pada ujian sekolah digunakan.
Atau diputuskan seluruhnya materi-materi tersebut dari pihak sekolah.
Nah, selanjutnya ada perubahan lagi.
Pada tahun 2003 ini berubah lagi namanya menjadi Ujian Akhir Nasional.
Nah, ini dia yang kemudian dijadikan sebagai penentu kelulusan seorang siswa.
Pemerintah pusat dan pemerintah daerah akhirnya bertanggung jawab atas penyelenggaraan dari ujian akhir nasional ini.
Tapi sayangnya One ini hanya bertahan satu tahun ya.
Dari tahun 2003 hanya sampai 2004 saja begitu.
Dan sekarang dari tahun 2005 ini namanya sudah berganti menjadi ujian.
Nasional atau UN lebih dikenal ya.
Namun pada 2015 memang ada penerapan sistem baru di mana UN ini tidak lagi menjadi satu-satunya syarat dari penentu kelulusan.
Syarat minimal nilai kelulusan pun berbeda dari masa ke masanya.
Kita bisa lihat di sini.
Kalau kita lihat dari usai 2005, ini ada ujian nasional.
Penerapannya pada tahun 2005 dan 2006, nilai minimal yang digunakan adalah untuk lulus harus mencapai nilai minimal 4,5.
Di mana nilai rata-rata minimalnya 4,25 dan pada tahun 2006 pada 4,5 begitu.
Jadi kalau siswa ini mau lulus, di setiap mata pelajaran yang ada dia harus paling tidak mencapai nilai tersebut.
Di tahun 2007 standarnya dinaikkan berdasarkan hasil evaluasi.
Kemudian dievaluasi, bisa dinaikkan standarnya dan kemudian mencapai ke angka nilai minimal 5.
Angkanya pun berubah-ubah pada tahun 2008, kemudian 2008, 2009, dan 2010.
Nilai minimalnya kembali ke 4,25 dan diturunkan lagi di tahun 2011 hingga tahun 2014 menjadi 4.
Dan sekarang faktanya sejak tahun 2015 ini semuanya ditentukan oleh pihak sekolah.
Ini adalah rangkuman dari ujian nasional.
Sejarah ujian nasional dari masa ke masa.
Sudah 6 kali berganti nama.
Mungkin beberapa di antara Anda juga mengalaminya.
Dan inilah dia yang kemudian rencananya atau wacananya.
Kini Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim ini menyatakan bahwa akan mewacanakan penghapusan dari ujian nasional mulai tahun.
Lalu seperti apa 2000?
Kita akan lihat bersama ya.
Kita lihat di tahun 2002.
Nah, ini dia.
Mas Menteri Nadiem Makarim menyatakan bahwa UN terakhir akan berlangsung.
pada tahun dua ribu dua puluh
Pada tahun 2020 ini akan tetap digelar dengan formatnya yang lama.
Namun mulai 2021 UN akan dihapuskan.
Akan diganti nantinya menjadi sistem asesmen kompetensi minimum dan juga survei karakter.
Di mana meliputi tiga hal.
Yang pertama adalah sisi literasi.
Nantinya siswa ini akan diuji kemampuan bernalar menggunakan bahasanya.
Lalu dalam sistem numerasi, siswa juga akan diuji atau di-assess begitu ya untuk kemampuan bernalar menggunakan matematikanya.
Sementara untuk karakter nanti akan juga dilakukan assessment di bidang gotong royong, kebinekaan, bullying, dan lain-lain begitu ya.
Ujian nasional ini juga dinyatakan bahwa tidak lagi jadi alat seleksi.
Jadi nanti bisa ujian nasional tidak lagi tidak jadi alat seleksi ya.
Hasil asesmen dan juga survei ini.
Tidak bisa digunakan untuk menjadi seleksi untuk ke ajang atau level berikutnya begitu.
Asesmen pun diselenggarakan di tengah-tengah jenjang, yaitu.
Yang pertama, ini untuk siswa SD.
Tepatnya untuk 4 SD, kelas 4 SD.
Kalau untuk SMP.
Nantinya akan dilaksanakan pada siswa kelas 8 atau kelas 2 SMP ya.
Sementara untuk SMA.
Ini adalah untuk di level kelas 11 SMA.
Nah, tapi lagi-lagi ini semua masih menjadi pro dan kontra.
Dan sebenarnya pergantian dari nama satu ke nama lain menyesuaikan dengan bagaimana menterinya.
Dan seberapa efektif sih sebenarnya nanti wacana ini kalaupun diterapkan oleh Mas Menteri?
Nah, kita akan membahas yang lebih lanjut dengan pakar pendidikan setelah yang satu ini.